Ini bagian dari
Apa pun bisa terjadi di dunia.
Tetapi sepak bola.
Diharapkan tetap jalan.
Itu beliau sudah datang.
Itu yang kami sampaikan bahwa ini.
Dalam rangka juga untuk menghidupkan sepak bola.